Presiden Joko Widodo menerima para pemimpin dari Hong Kong di Istana Negara Selasa siang.
Pertemuan ini membahas sektor ekonomi terkait peluang investasi yang ada di Indonesia.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyampaikan delegasi yang hadir terdiri dari 5 pejabat tinggi Hong Kong.
Dan 30 pimpinan perusahaan besar.
Dalam pertemuan tersebut ada tiga hal yang disampaikan oleh Jokowi kepada para delegasi.
Yaitu adalah terkait investasi, perdagangan, dan perlindungan terhadap warga negara Indonesia yang ada di Hong Kong. Indonesia kalau kita lihat angka dari Januari April tahun ini.
Investasi Hong Kong di Indonesia di kuartal pertama tahun 2023 merupakan yang terbesar kedua setelah Singapura.
Menurut Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, beberapa perusahaan yang hadir menunjukkan komitmen yang kuat.
Untuk merealisasikan investasi dan terkait investasi di IKN.
Para delegasi juga akan menggelar pertemuan bisnis pada hari Rabu.
Bahwa peluang investasi di Indonesia sangat besar.
Dan Bapak Presiden menyampaikan antara lain peluangnya adalah di pembangunan ibu kota baru.
Di beberapa sektor yang disebut Bapak Presiden adalah antara lain mengenai infrastruktur.
Transportasi, digital teknologi, dan juga green energy.
Yang kedua, perdagangan.
Karena jumlah perdagangan yang sudah cukup besar.
Maka kita tetap berkomitmen dua-duanya untuk memberikan.
Fasilitasi agar hambatan-hambatan perdagangan menjadi semakin menurun.
Nah, yang disampaikan Bapak Presiden adalah akses beberapa produk Indonesia.
Antara lain produk makanan, pertanian, dan rempah-rempah.
Dan Bapak Presiden menyarankan agar ada kerjasama di bidang kebeacukaian yang disambut baik oleh.